Presiden Jokowi mengisi hari kedua Lebaran dengan berkunjung ke rumah kakek dan pamannya.
Di Desa Kragan, Gondang Rejo, Karanganyar, Solo.
Sejak pagi, warga antusias menyambut kedatangan Presiden RI.
Meski ada penjagaan ketat dan hanya warga yang memiliki kupon yang bisa masuk.
Keinginan untuk melihat sosok presiden dari dekat tidak surut.
Bertempat di rumah kakeknya, Heru Purnomo, Joko Widodo membagikan bingkisan berisi beras, gula, minyak goreng, dan teh kepada warga.
Presiden juga menyempatkan diri mengunjungi makam ayahnya di pemakaman Kauman Kragan.
Dalam sambutannya, Presiden mengenang masa kecil saat masih bersekolah.
Jokowi kecil biasa mandi di Sungai Bengawan Solo dan naik getek atau rakit ke sekolah.
Ia mengaku sangat merindukan kampung masa kecilnya ini dan senang bisa kembali.